Bersama Anda Francisco Donasiano mengawali Kompas Siang.
Saudara, kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat masih menjadi teka-teki.
Setelah polisi menangkap Peggy, salah satu DPO yang diduga menjadi otak pembunuhan.
di pengledahan menyebut polisi menyitas jumlah dokumen seperti ijasa dan rapor
ada tiga orang siapa saja kakek nenek dan bibinya
Ia meyakini sang anak tak bersalah karena Pegi sedang bekerja di Bandung bersama bapak dan pamannya saat tragedi pembunuhan Vina dan Eki terjadi pada 2016 lalu.
Sangat kecewa kepada pihak kepolisian.
Itu kan yang di DPO namanya Egi, bukan Peggy.
Kenapa yang ditangkap anak saya yang namanya Peggy Setiawan, sedangkan Peggy Setiawan tidak tahu kejadian itu.
Tapi tetap bersikukuh polisi memutuskan Peggy yang melakukan kesalahan itu.
Saya hanya yakin kalau anak saya itu tidak bersalah.
Peggy juga berpesan kepada saya, Peggy kalau Mama, kalau Peggy tidak ada umur sudah Peggy tidak apa-apa.
Peggy ikhlas, Peggy jadi tumbal orang yang berada.
Peggy ikhlas mama kalau Peggy nggak ada umur, Peggy minta maaf, itu cuma pesan Peggy begitu aja.
Ibu masih ingat pada saat 27 Agustus 2016 Pegi tidak ada di Cirebon?
Iya, Peggy sedang bekerja di Bandung.
Sudah 3 bulan dia nggak bekerja di Bandung.
Bersama bapak dan pamannya.
Penangkapan tersangka pelaku pembunuhan Vina dan Eki, yaitu Pegi Setiawan, dilakukan sesuai prosedur.
Kasat Reskrim Polres Cirebon Kota, Jawa Barat, AKP Anggi Eko Prasetyo menyampaikan.
Saat penggeledahan dilakukan untuk mengambil sekaligus melengkapi data milik Pegi Setiawan.
Polisi meyakini penangkapan untuk membuka tabir yang selama ini menutup perkara kasus 2016 silam.
Ia yakin sosok Pegi yang ditangkap berada di balik kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Penangkapan ini mampu membuka tabir dugaan adanya salah tangkap itu.
Kami mohon doa daripada masyarakat banyak, tentunya dari pihak kepolisian bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Jadi kami sedang bekerja dan mohon doanya.
Bisa dipastikan itu tidak salah tangkap. Untuk itu.
Sementara itu, Kepala Desa Kepongpongan, Wawan Setiawan, mengakui Pegi Setiawan tercatat dalam administrasi kependudukan.
Ibu Peggy bernama Kartini dan bapaknya Rudi tercatat dalam warga tidak mampu.
Rumahnya pun pernah mendapatkan bantuan rumah tinggal tidak layak huni.
Setiawan itu memang tercatat di sini dengan identitas nama orang tua laki-laki bernama Pak Rudi.
Sementara Peggy tersebut tidak dikenal oleh masyarakat.
Karena yang bersangkutan itu tidak pernah hidup di Desa Kepongpongan.
Saksi mata pembunuhan Vina dan Eki juga muncul ke permukaan.
AF, warga desa Karangasih, Kecamatan Cikarang Utara, Kabupaten Bekasi, menceritakan peristiwa di tahun 2006.
Ia mengetahui Vina dan Eki mengalami penyerangan oleh sekelompok remaja yang kerap nongkrong di depan tempatnya bekerja.
Kemudian, dengan menggunakan 4 motor, para pelaku mengejar korban ke jalan layang.
Lokasi kedua korban ditemukan tergeletak di jalan.
AF mengenali para pelaku dan DPO karena mereka kerap nongkrong di sebuah rumah yang ada persis di depan bengkel tempatnya bekerja.
Hingga saat para pelaku diringkus polisi, AF membenarkan para terpidana dan DPO.
Merupakan kelompok geng motor.
oh si peggy ini dulu motornya smash

Penangkapan itu. Tapi waktu pas kejadian itu ada.
Sorotan publik kini mengarah kepada kepolisian yang menangani kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Keseriusan dan transparansi polisi jadi harapan besar bagi keluarga korban.
Setelah 8 tahun lamanya, kasus ini menyisakan
Jangan sampai dugaan kesalahan prosedur dalam penanganan kasus ini justru menjadi bumerang yang mempertaruhkan kredibilitas polisi.